Saudara, polisi akhirnya menangkap satu dari tiga DPO kasus pembunuhan Vina.
Dan kekasihnya Rizky alias Eki di Cirebon, Jawa Barat.
Satu DPO yang ditangkap itu adalah Pegi Setiawan alias Perong.
Kabid Humas Polda Jawa Barat, Kombes Jules Abraham mengatakan,
Pegi ditangkap di Bandung Selasa malam kemarin.
Saat ini Pegi alias Perong tengah menjalani pemeriksaan di Mapolda Jawa Barat.
Pegi alias Perong diketahui jadi DPO kasus pembunuhan Vina dan Eki bersama Andi dan Dani.
Sejauh ini polisi belum menjelaskan secara rinci terkait penangkapan Pegi.
Atas nama Saudara Pegi alias Perong yang saat ini kita ketahui bernama Pegi Setiawan.
Dia merupakan warga Cirebon yang bekerja di Bandung sebagai
Buruh bangunan. Sehingga tadi malam kami lakukan upaya paksa penangkapan terhadap.
Terduga pelaku Pegi Setiawan di Bandung. Itu yang dapat saya sampaikan.
Baru sekarang ini. Ya.
Baik, terkait dengan proses pendalaman yang sudah kita lakukan terhadap beberapa terpidana terduga pelaku.
Maupun dari informasi yang kami
Dapat juga tentunya dari masyarakat. Kami berhasil mengungkap saat ini satu DPO atas nama.
Saudara Pegi alias Perong atau yang saat ini kita ketahui bernama lengkap Pegi Setiawan.
Baik, jadi perlu saya jelaskan, tentu kita berasal dari harus memenuhi alat bukti yang ada.
Berdasarkan pasal 184 KUHP, tentu ada keterangan saksi.
Ada keterangan tersangka yang akan kita lakukan pendalaman saat ini juga.
Kemudian ada keterangan ahli, ada surat, ada petunjuk.
Inilah upaya yang harus kami penuhi dalam proses penyidikan, sehingga kita telah melakukan langkah-langkah.
Termasuk sejak kemarin juga kita melakukan pemeriksaan ya terhadap terpidana yang saat ini berada di lapas.
Sudah kita lakukan pemeriksaan.
Dan saat ini kita berhasil menangkap satu DPO.
Untuk keterangan lain tentu akan kami sampaikan pada kesempatan lain setelah kita melakukan pendalaman terhadap.
Calon terduga pelaku yang sudah kita DPO-kan dan saat ini berhasil ditangkap oleh tim penyidik.
Dari Ditkrim Polda Jabar dengan dibantu oleh tim Mabes Polri.